Kita akan beralih ke informasi lainnya.
Wali Kota Medan, Sumatera Utara, Bobby Nasution.
Resmi menjadi kader Partai Gerindra.
Menantu Presiden Joko Widodo itu langsung menerima.
Kartu Tanda Anggota atau KTA Partai Gerindra.
Usai menerima KTA, Bobby bilang dirinya sudah meminta izin.
Ke Presiden Joko Widodo sebelum bergabung Partai Gerindra.
Bobby mengaku keputusannya bergabung karena Gerindra.
Punya kesamaan visi dan misi membangun Sumatera Utara.
Bobby juga mendaftarkan diri sebagai calon gubernur.
Usai Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Yang kini resmi bergabung dengan Partai Gerindra.
Menurut Jokowi, langkah menantunya itu menjadi tanggung jawab sendiri.
Jokowi menambahkan sebagai orang tua hanya bisa mendoakan.
Ke partai besutan Prabowo Subianto.
Hal ini diungkap Jokowi di sela kunjungannya.
Sudah dewasa, tanggung jawabnya, kemandiriannya ada di dia. Ya, jadi tanyakan langsung ke yang bersangkutan.